Kebakaran Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara masih menimbulkan pertanyaan besar.
Apa penyebabnya? Spekulasi banyak muncul, banyak kesaksian.
Tetapi satu yang diaminkan banyak pihak, korban jiwa.
Tidak akan sebanyak ini jika saja lokasi depo jauh dari permukiman warga.
Menteri BUMN mengatakan akan mengevaluasi lokasi objek vital nasional di bawah Kementerian BUMN.
Kita bahas malam ini berkaitan dengan peristiwa atau tragedi yang terjadi di Depo Pertamina Plumpang.
Sudah bergabung dua narasumber secara virtual.
Yang pertama, saya sapa dulu Pak Amin Akram, anggota Komisi 6 DPR RI.
Pak Amin, selamat malam.
Selamat malam, Pak Putri.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Berikutnya ada Prof. Fatma Lestari, Guru Besar Keselamatan dan Kesehatan Kerja FKM Universitas Indonesia.
Prof Fatma, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Ya, Prof. Fatma dan Pak Amin, terima kasih sekali lagi sudah bersedia berbincang malam hari ini.
Saya ke Pak Amin terlebih dulu.
Pak Amin, sejauh ini sudah mendapatkan laporan apa saja dari pihak Pertamina berkaitan dengan peristiwa yang terjadi di Koja, Jakarta Utara ini, Pak Amin?
Ya, pertama ini kita sangat memprihatinkan ya atas musibah kebakaran yang menimpa depo Pertamina Plumpang ini.
Dan ini kan kejadian yang kedua kali.
Tentu kami sebagai anggota Komisi 6, mitra Pertamina, meminta agar dilakukan investigasi secara menyeluruh.
Untuk memastikan penyebab apa yang sehingga depo Pertamina ini terbakar.
Dan investigasi ini harus dilakukan dengan melibatkan para ahli, kalau perlu juga penegak hukum.
Sehingga nanti didapatkan faktor yang objektif lah, apa sebenarnya penyebab itu.
Dan Pertamina harus mengumumkan secara terbuka ke masyarakat gitu.
Pertamina sebagai perusahaan world class, kelas dunia, seharusnya benar-benar bisa menjamin ya.
Seharusnya tidak terjadi kasus-kasus seperti ini.
Apa pun penyebabnya kita sangat prihatin.
Entah apakah itu karena kelemahan di sistem jaringan atau karena human error.
Atau mohon maaf bisa saja mungkin ada faktor kesengajaan, sabotase kan juga itu tidak menutup kemungkinan.
Itu yang kami harapkan tentu adalah faktor adanya investigasi.
Yang kedua, Pertamina harus menjamin dengan adanya musibah.
Ini distribusi BBM itu ke konsumen harus tetap terjaga, harus cepat itu.
Turun tangan, harus benar-benar tetap terjaga karena ini luar biasa ya.
Itu yang kedua.
Dan kemudian yang ketiga tentu Pertamina bertanggung jawab.
Atas jatuhnya korban, baik yang meninggal dunia atau korban luka atau terbakarnya rumah atau sarana fisik lainnya.
Dan penjaminan ini sifatnya jangan sesaat, tapi juga jangka panjang.
Karena banyak juga kan berarti anak-anak yang menjadi yatim atau mungkin istri yang menjadi perempuan yang menjadi janda dan sebagainya.
Itu harus menyeluruh ya.
Pertamina menyelesaikan masalah ini terkait dengan.
Adanya korban baik jiwa maupun fisik.
Berikutnya tentu kami dari Komisi 6 juga berusaha nanti memanggil ya Pertamina ya sebagai mitra kami.
Atau sampai saat ini kami menyarankan tentu saja ya, seharusnya depo ini bisa dipindahkan ke tempat yang lebih aman, yang jauh dari pemukiman penduduk gitu.
Karena kejadian seperti ini apa pun penyebabnya bisa saja.
Terulang di masa yang akan datang.
Dan berarti sudah terjadi ya, sudah terjadi pengulangan ya khusus untuk depo Pertamina Pelumpang ini.
Terjadi pengulangan.
Juga kejadian seperti itu terjadi depo-depo yang lainnya.
Kalau tidak salah dalam 2 tahun terakhir ini.
Nggak salah ada 6 atau 7 kejadian.
Pertamina itu terbakar.
Ya memang ini menjadi sumber keprihatinan kita bersama.
Sekelas Pertamina ya, perusahaan yang world class itu masih.
Apa namanya, terjadi kecelakaan kecelakaan seperti ini.
Padahal kan seharusnya.
Benar-benar adanya.
Zero accident ya.
Standar keamanannya dan keselamatannya semestinya zero accident.
Dan apakah juga sudah mengikuti aturan yang ditetapkan oleh peraturan internasional berkaitan itu?
Saya mau gali itu ke Prof Fatma.
Prof Fatma, kalau misalnya yang Anda lihat.
Mengapa ini bisa berulang, Prof. Fatma?
Baik, terima kasih Mbak Putri.
Tentunya kita harus saat ini melakukan investigasi terlebih dahulu ya.
Untuk mengetahui apa root cause atau penyebab dari kejadian kebakaran dan ledakan ini.
Yang pertama bukan hanya mengetahui direct cause atau penyebab langsung.
Misalnya karena gangguan teknis atau karena adanya sumber api.
Tetapi juga mengetahui root cause-nya.
Yaitu mengapa kebakaran dan ledakan itu bisa terjadi.
Sistem mana yang masih kurang atau perlu di-improve.
Kemudian juga mengapa hal itu bisa terjadi.
Kalau misalnya ada gangguan teknis.
Mengapa gangguan teknis itu bisa terjadi?
Kemudian juga apa indirect cause.
Misalnya, mengapa ada gangguan teknis?
Mengapa gangguan teknis itu bisa terjadi?
Apakah maintenance-nya yang kurang?
Atau SOP-nya yang perlu di-improve.
Atau mungkin kompetensi dari pelaku atau pelaksana di lapangan.
Nah, ini perlu dilakukan investigasi secara mendalam.
Dan ditemukan root cause-nya untuk pencegahan ke depan.
Dan yang juga perlu adalah kalau kita mendengar kesaksian dari masyarakat.
Mereka mencium bau yang cukup menyengat.
Ini menunjukkan bahwa ada bocoran.
Atau ada BBM yang sudah rilis terlebih dahulu ke lingkungan sekitar.

Apakah ini juga sudah ada pendeteksi awal dari kebocoran ini?
karena kita tahu depo perlumpang ini kan dibangun tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
dan mulai beroperasi seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Jadi usianya sudah 51 tahun.
Dan mungkin saja pada saat itu desain yang ditetapkan pada waktu itu.
Sudah sangat berbeda dengan situasi yang sekarang.
Dan juga situasi pada saat itu akan tentunya pastinya akan jauh berbeda dengan situasi yang ada sekarang.
Prof Fatma, kalau misalnya kita lihat kan.
Bagaimanapun ini sudah berulang.
Dari beberapa peristiwa yang serupa.
Yang terjadi di depo Pertamina.
Katakanlah di Plumpang tahun 2009.
Kemudian di Cilacap juga pernah terjadi.
Kalau misalnya Anda melakukan analisa.
Dari hasil-hasil investigasi yang sebelumnya.
Apa sebenarnya yang miss, Prof Fatma?
Apa yang sebenarnya semestinya sudah diperbaiki?
Ya, ada beberapa penyebab.
Hasil investigasi kami ya.
Sangat-sangat berbeda penyebabnya.
Ada yang disebabkan karena faktor alam.
Misalnya karena petir.
Ada yang disebabkan karena adanya lack of kompetensi.
Atau kurangnya kompetensi.
Kemudian ada juga yang disebabkan karena faktor deteksi yang masih perlu ditingkatkan.
Jadi misalnya salah satu contohnya di kejadian di Cilacap adalah.
Adanya kebocoran yang tidak.
Deteksi dengan segera.
Sehingga kebocoran tersebut.
Kebocoran BBM tersebut.
Mencapai lokasi di mana area terdapat sumber api.
Karena kebakaran dan ledakan ini bisa terjadi.
Kemudian ada sumber api.
Dan tentunya oksigen yang ada di sekitar kita.
Nah, kalau ketiga faktor ini bertemu,
Maka akan terjadi kebakaran dan ledakan.
Tapi kalau salah satunya aja tidak ada,
Misalnya ada BBM.
Tidak ada sumber api.
Atau jauh dari sumber api.
Maka tidak terjadi kebakaran dan ledakan.
Nah, karena pertama tadi.
Mungkin deteksi kebocorannya tidak ada.
Atau mungkin ada sudden release yang cukup besar.
Atau terlepasnya BBM dengan sangat cepat dan besar.
Sehingga bau menyengat itu menyebar dengan cepat.
Nah, tentunya dari hasil investigasi ini.
Kita perlu mendalami.
Dan kemudian mengambil lesson learned-nya.
Dari kebakaran di 2000.
Yang pada waktu itu merupakan aspek security ya.
Kalau saat ini mungkin kita belum tahu.
Apakah dari aspek safety atau aspek security.
Dan yang juga penting.
Selain dari depot itu sendiri.
Sistem perpipaan yang menyalurkan BBM ini.
Apakah dari laut atau dari Balongan.
Dari kilang yang lainnya, dari sumber yang lainnya.
Atau manajemen risiko untuk perpipaan.
Juga perlu menjadi perhatian.
Karena bisa saja di situ ada risiko-risiko.
Yang menambah tinggi risiko tersebut.
Sepanjang perpipaan tadi.
Dan tentunya saya rasa Pertamina.
Perlu melakukan thorough inspection ya.
Inspection dan audit.
Jadi inspeksi dan audit yang mendalam.
Untuk seluruh fasilitas-fasilitas yang dimiliki.
Untuk memastikan bahwa fasilitas operasinya.
Tetap berjalan dengan selamat.
Pak Amin, tadi Anda sempat di poin terakhir.
Anda mengatakan mengevaluasi lagi.
Lokasi depo Pertamina Pelumpang.
Yang jaraknya cukup dekat dengan permukiman.
Dari informasi yang sempat dihimpun.
Dari tim kami di lapangan itu.
Jaraknya pendek sekali.
Karena memang hanya dibatasi oleh pagar.
Dan kemudian hanya satu ruas jalan.
Lalu sudah perkampungan padat penduduk.
Pak Amin, kalau misalnya kita lihat.
Memang sekarang Pak Wapres kemudian sudah mengatakan.
Agar dievaluasi dan dipindahkan.
Ada rencana dari Menteri BUMN.
Erick Thohir juga untuk mengevaluasi lokasi lagi.
Assessmentnya ini apa saja yang harus betul-betul.
Diperhatikan oleh Pertamina.
Apakah memang hanya depo ini saja?
Pak Amin, atau misalnya Anda juga.
Sudah sempat menganalisa.
Dan perlu diakses ulang.
Di wilayah wilayah lain juga?
Jadi ini kan bukan kasus pertama ya.
Sudah beberapa kali ya.
Dan kita menyarankan yang standar ya.
Artinya ini karena perusahaan kelas dunia.
Juga harus mengikuti standar internasional.
Bicara soal kualifikasi.
Kan itu detailnya kan pasti ada gitu loh.
Dan kita menyarankan agar ada perbaikan.
Yang menyeluruh dari Pertamina.
Menyesuaikan standar internasional itu gitu.
Sehingga nggak terjadi berulang kasus-kasus seperti ini.
Kita sudah pernah sampaikan gitu.
Dan kita memang sangat menginginkan.
Pihak mitra kami dalam ini Pertamina.
Itu benar-benar terbuka ya.
Terbuka kepada kami juga kepada publik.
Apa sih sesungguhnya yang menjadi penyebab?
Terjadinya kasus kasus kebakaran seperti ini.
Selama ini dari kasus-kasus sebelumnya.
Apakah Pertamina memberikan penjelasan yang
Detail kepada DPR, Komisi.
Saya merasa belum terlalu detail ya.
Yang saya lihat memang sebagian di antara penyebabnya.
Umur dari fasilitas fisik Pertamina.
Salah satunya depo ini memang sebagian sudah cukup lama.
Dan karenanya memang perlu pembaruan.
Seperti depo ini kan juga sejak tahun.
Maaf, berapa, 74 ya? Iya, betul, 74 beroperasi.
Ya, itu cukup lama gitu kan.
Karenanya memang apa namanya sistem pengelolaan perusahaan ini.
Memang harus menyeluruh.
Termasuk dalam hal ini.
Capital expenditure-nya untuk pengadaan depo-depo baru.
Itu harus benar-benar menjadi perhatian.
Salah satu penyebabnya.
Atau faktor utama penyebabnya ini adalah.
Karena memang sudah terlalu tua misalnya umur depo ini.
Oke, baik, baik.
Anda tadi sudah mengatakan untuk soal audit ya.
Kalau misalnya kita bicara soal audit.
Mungkin sekarang sudah dimulai.
Untuk memindahkan depo Pertamina Plumpang ini.
Dari lokasi yang sekarang ke wilayah Tanjung Priok.
Apakah hal yang sama juga
Perlu dilakukan assessment.
Itu perlu dilakukan terhadap lokasi-lokasi lain.
Ya, menurut saya untuk sebuah objek vital sebesar ini.
Perlu dilakukan kuantitatif risk assessment.
Khususnya untuk kebakaran dan ledakan.
Re Vera.
Termasuk jika ketika akan.
Apakah harus dipindahkan atau tidak.
Itu semua harus dilakukan terlebih dahulu.
Secara kuantitatif risk assessment.
Ketika terjadi kebakaran dan ledakan,
Seberapa jauh dampak dari kebakaran dan ledakan itu.
Terhadap masyarakat ataupun lingkungan sekitar.
Sebetulnya di tahun 2000.
Kami pernah melakukan.
Untuk Depo Plumpang.
Salah satu tangkinya.
Dan memang pada waktu itu.
Ada salah satu rekomendasinya.
Atau memberikan area jarak yang cukup.
Antara Depo Pertamina Plumpang.
Idealnya adalah memang.
Kalau bisa seperti misalnya.
Paling Sunter ya.
Di situ ya.
Kalisunter ya.
Sebaiknya juga dipisahkan dengan kali tersebut.
Sehingga kalau ada kebocoran.
Yang memisahkan antara.
Ada perhitungan idealnya berapa tidak, Prof?
dan yang pertama adalah
Ada perhitungan ideal.
Kalau kita lakukan.
Minimal itu kalau.
Bahannya adalah BBM.
Waktu itu kita melakukan.
Itu minimalnya adalah.
Atau kalau lebih.
Panas dari kebakaran itu.
Sampai 100 meter.
Dan itu kajiannya.
Sejak tahun 2000.
Berarti ya Prof ya?
Apakah informasi tersebut
Memang sudah sempat.
Kepada pihak Pertamina.
Tentunya kita tahu.
Internasional itu kan.
Sudah diketahui gitu ya kan, Prof?
Pada waktu itu.
Juga kami melakukan.
Selain itu juga.
lima puluh meter ya
Saya nggak tahu.
Yang penting adalah.
pada waktu itu
Pada waktu di awal.
Depo Pertamina Pelumpang ini.
Kan belum banyak ya.
Dengan sejalannya waktu.
Menjadi lebih padat.
Di sekitar itu.
Dan ini perlu.
Harus ada area.
Atau yang disebut dengan.
Yang tetap dipertahankan.
Dibangun di tempat yang baru.
Hal ini terjadi kembali.
Nah, ini perlu di.
Kedua hal tersebut.
Tetap harus dipertahankan.
Tidak hanya urusan Pertamina.
Tapi juga harus ada koordinasi.
Dan sama-sama menjaga.
Dari pemerintah daerahnya.
Harus seperti itu.
Ini kan memang harus melibatkan.
Lintas sektoral ya.
Menjadi perhatian bersama.
Murni hanya Pertamina.
Dari Depo Pelumpang.
Nggak berjarak ya.
Beberapa meter.
tidak berjarak ini
tidak berjarak ini
Nah, kemudian terjadi kasus seperti ini.
Pihak Komisi enam.
Nanti memberi perhatian yang jauh lebih besar lagi.
Kebakaran di Depo Plumpang ini.
Tidak menutup kemungkinan.
Akan membentuk panja investigasi.
Yang terjadi di Depo Plumpang ini.
Dan kemudian juga.
Kita ingin menguak.
Hampir secara.
Apa sih?
Terjadinya kasus-kasus kebakaran ini.
Di beberapa depo Pertamina.
Tentu ini.
Sudah ada pembahasan.
kami harus berkomunikasi juga
Banyak pihak.
Para pakar di bidangnya juga.
Sudah ada pembahasan pembentukan panja itu?
Kasusnya baru kemarin ya.
Kan juga sekarang.
Dalam masa reses.
Saya sendiri sekarang.
Ini saya posisinya. Baik. Ini belum. Ya. Baik. Kami akan segera masuk masa reses tanggal 14.
Masuk sidang tadi tanggal 14 Maret.
Kami akan segera memanggil Pertamina.
Anggota Komisi 6 DPR RI.
Fraksi PKS sudah bergabung pada malam hari ini.
Guru Besar Keselamatan dan Kesehatan Kerja FKM Universitas Indonesia.
Apa yang sebaiknya dilakukan?
Bapak dan Ibu.
Terima kasih, Mbak Putri.